Informasi lain, mobil Satuan Sabara Polres Mojokerto Kota ditabrak truk pengangkut pasir.
Saat mengawal tahanan lapas kelas 2B Mojokerto menuju Pengadilan Negeri Mojokerto pada Kamis siang.
Kapolres Mojokerto Kota menyatakan pengawalan yang dilakukan Satuan Sabhara telah sesuai dengan SOP yang berlaku.
Kecelakaan antara mobil Satuan Sabara Polres Mojokerto dan truk ini terjadi di persimpangan Jalan Kartini, Kota Mojokerto.
Akibatnya, mobil Polres Mojokerto mengalami ringsek di bagian samping.
Sedangkan truk rusak pada bagian depan.
Truk yang dikemudikan Andi, warga Kecamatan Cerme, Kabupaten Gresik ini melaju dari arah Jalan Brawijaya menuju ke Jalan Gajah Mada.
Saat di persimpangan Kartini, truk melaju karena lampu merah atau lampu traffic light menyala hijau.
Namun secara bersamaan dari alun-alun, mobil Sabara mengawal tahanan melaju dan langsung terjadi tabrakan.
Kapolres Mojokerto Kota AKBP Sigit Dani Setiono mengatakan
Pengawalan yang dilakukan Satuan Sabara telah sesuai dengan SOP yang berlaku.
Untuk penyelidikan lebih lanjut, seluruh barang bukti truk dan mobil patroli berada di Polres Mojokerto Kota.
Kok gak sepeda ya? Sepedane lolos. Sopo ngono?
Bahwa pengawalan tahanan yang dilaksanakan oleh pihak kepolisian Polres Mojokerto Kota sudah berjalan sesuai dengan SOP.
Yang kemudian kalau di.
Kaitkan dengan kecelakaan ini adalah diakibatkan oleh
Kelengahan atau ketidaktertiban dari.
Dalam konteks ini adalah secara spesifik tidak memahami prioritas hak penggunaan jalan.